Setelah Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memutuskan menolak permohonan pra-peradilan yang diajukan tersangka ujaran kebencian John Riah Ukur atau John Ruh pada Selasa siang.
Penyidik Polda Metro Jaya hari ini melimpahkan berkas perkara berikut tersangka kasus ujaran kebencian John Riah Ukur ke Kejaksaan Negeri Tinggi Jakarta Timur.
Tersangka ujaran kebencian John Ria Ukur atau John Ru langsung dibawa ke Kejari Jakarta Timur dengan pengawalan petugas Polda Metro Jaya.
Saat ditanya perihal kesiapan dirinya menjalani sidang pasca berkasnya yang telah P21, Jonru mengatakan siap menghadapi proses hukum selanjutnya.
Sebelumnya, John Ruh ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan di Polda Metro Jaya sejak 30 September lalu.
Dia dilaporkan sebulan sebelumnya oleh Muanas Al-Aidid atas unggahannya yang diduga mengandung ujaran kebencian.
John Ruh dijerat dengan Undang-Undang Transaksi Elektronik dengan ancaman hukuman 6 tahun.
Hingga saat ini John Ruh masih ditangani Kejaksaan Jakarta Timur.
Hingga proses persidangan.